Ya, kita akan buka CNN Indonesia Newsroom hari ini dari informasi seputar cuaca.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Suhu panas yang melanda sebagian wilayah Indonesia pada sepekan ini.
Masih akan berlangsung hingga akhir Oktober.
Musim hujan diprediksi baru akan dimulai pada pertengahan November.
Potensi suhu panas masih meliputi wilayah-wilayah selatan.
Seperti Sumatera bagian selatan, Kalimantan bagian selatan, dan sekitar Pulau Jawa.
Menurut BMKG, fenomena suhu panas adalah fenomena alamiah.
Yang terjadi satu tahun dua kali akibat gerak semu matahari.
Matahari akan berada di wilayah Indonesia sekitar bulan Maret dan September atau Oktober.
Kami perkirakan hingga akhir Oktober ini potensi pertumbuhan awan-awan hujan.
Di wilayah selatan Indonesia masih cukup minim.
Sehingga memang intensitas matahari akan cukup tinggi.
Yang akan mengakibatkan suhu di permukaan akan terasa lebih tinggi.
Pada siang hari.
Hal tersebut terjadi karena fenomena anomali suhu di wilayah perairan Indonesia.
Suhu panas yang beberapa pekan ini melanda Sumatera Selatan dan juga Pulau Jawa.
Ini terjadi karena matahari mencapai maksimum entitas penyinarannya.
Namun, kelembaban di wilayah Indonesia cenderung kering.
Yang mengakibatkan awan-awan hujan sulit terbentuk.
Warga mengaku mengantisipasi cuaca yang terjadi akhir-akhir ini.
Dengan menggunakan pelindung agar matahari tidak langsung terkena kulit.
Aku antisipasinya kalau keluar ruangan paling pakai jaket sih sama sepatu biar nggak belang.
Masyarakat diminta terus memantau cuaca di daerah mereka tinggal.
Melalui situs resmi BMKG untuk dapat berantisipasi.
Rati Aulia, Denny Irvan, Jakarta.